Berjalan kaki sambil memakai kain kafan alias pocong dari rumahnya.
Menuju ke Kejaksaan Negeri Palembang.
Rian Antoni tertuduh kasus pencabulan anak di bawah umur diciduk polisi.
Saat ditangkap Rabu siang,
Rian tengah meminta dukungan masyarakat terhadap tuduhan yang ditujukan kepadanya.
Aparat Polda Sumatera Selatan yang mengetahui Rian tengah berjalan kaki dengan busana pocong.
Kemudian menangkapnya di kawasan Jakabaring, Palembang.
Selanjutnya Rian dibawa ke Polda dan langsung ditahan dengan masih mengenakan busana pocong.
Penangkapan dilakukan karena kasusnya sudah lengkap dan siap dilimpahkan ke kejaksaan.
Statusnya sudah tersangka, selama ini kita wajib laporkan.
Kemudian kita untuk tahap 2 kan yang bersangkutan menunda wajib lapornya.
Sehingga kami upaya paksa melakukan penangkapan. Pak, untuk
Kuasa hukum Rian dan neneknya mendatangi Mapolda Sumatera Selatan.
Untuk mengajukan penangguhan penahanan.
Rian membuat heboh dengan melakukan sumpah pocong.
Karena merasa difitnah oleh tetangganya.
Atas tuduhan melakukan pencabulan.
Dia dilaporkan ke polisi pada Juni 2019.
Hampir setahun kasusnya tak kunjung dilimpahkan ke kejaksaan.
Dia sendiri tidak ditahan namun dikenakan wajib lapor.
Karena kasusnya tak kunjung selesai, Rian pun melakukan sumpah pocong.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.